Dalam sidang, jaksa penuntut umum menanyakan pengetahuan Radite terkait sprindik.
Atau surat perintah penyelidikan kasus penembakan di rumah dinas Verdi Sambo.
Menurut SOP, tim penyidik Biro Paminal harus mengantongi sprindik sebelum melakukan penyelidikan di rumah Sambo.
Surat itu harus ditandatangani Hendra Kurniawan sebagai Karo Paminal Divpropam Polri.
Dalam kesaksiannya, Raditya menyatakan dirinya tidak pernah melihat adanya sprindik.
Yang dikeluarkan Biro Paminal untuk menyelidiki peristiwa penembakan di rumah Sambo.
Sebab saat peristiwa itu terjadi, dirinya tengah menjalani dinas luar kota.
Radite menambahkan, hingga BAP dibuat, dirinya belum pernah melihat sprindik Paminal.
Kuasa hukum Hendra Kurniawan, Henry Yosodiningrat lantas menunjukkan sprindik yang dimaksud.
Hal ini lantas membuat Radite ingin mencabut.
BAP yang telah dibuatnya. Tetap dengan ini, tadi sudah kami perlihatkan surat itu, keterangan sudah menjadi berbeda. Tadi saudara katakan, saya memberikan jawaban.
Karena belum pernah melihat itu. Karena tidak tahu. Sekarang setelah melihat, pertanyaan saya, apakah saudara masih tetap dengan keterangan yang di sini? Tidak. Hah? Tidak. Masih tetap? Tidak. Berarti yang ini sudah cabut? Siap. Yang saudara benarkan adalah keterangan sudah dibuka sidang. Siap. Terima kasih.
Henry Yosodiningrat juga menyatakan keberatan atas isi BAP saksi Wakil Kepala Detasmen C Biro Paminal, Radite Hendrawan.
Menurutnya keterangan saksi dibuat berdasarkan cerita dari penyidik yang mengandung opini.
Tanpa disertai bukti-bukti konkret.
Sebagaimana tadi kita lihat di halaman 15, halaman 17 nomor 15 bahwa perbuatan yang dilakukan oleh Hendra dalam melakukan penyelidikan.
Ini tidak sesuai dengan SOP.
Itu dikarenakan dia hanya mendengar penjelasan dari penyidik yang sebanyak 10 halaman tanpa disertai dengan bukti-bukti.
Yang bahkan ia bilang saya tidak pernah ditunjukkan ini.
Dan tadi hakim juga menyatakan bahwa apakah saudara saksi tidak cross check terlebih dahulu terhadap keterangan ini.
Henry menambahkan, isi BAP Radite dapat memberatkan posisi kliennya.
Karena isi BAP-nya tidak menyebutkan pasal yang dilanggar Hendra Kurniawan dalam perbuatannya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.